Dan kami senang karena kami memang suka.
Namun tak semua pesilat adalah pemain debus.
Fever lihat apa kayak bagus gitu, langsung udah dikontak, mau nggak main sama tim saya, ya udah masuk udah. Dari dulu juga saya incar gitu.
Karena memang terus terang kita belum tahu pasti penyebabnya ya.
Dan berbagai rintangan lainnya.
Masukinya lebih dalam untuk melihat pesonanya.
Di sana akan disambut oleh pengurus, nanti Pak Sekjen menjelaskan.
Kredensial, tapi juga bisa menerima yang
Gak perlu yang squat dengan bar sekian sekian gitu.
Kami mengantisipasi jika ada yang tidak lapor diri dan keluarga di Indonesia kehilangan kontak.
Tapi lagi-lagi masih deadlock ini nampaknya sampai detik ini.
Tapi kalau dia Pak Imron kenal baik dengan Alhamdulillah saya kenal baik dengan beliau gitu, karena kan saya juga main dari kecil gitu. Dia orangnya baik.
Berdasarkan tiga loopholes yang tadi saya sampaikan.
Ya kadang-kadang sesaat ini saya bersih-bersih banjir, ini ada limbah-limbah kayak gini kan, akhirnya ngurangi debit air yang masuk ke terowongan. Harus.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Tapi sekiranya ada perbedaan, maka perlu diberikan penjelasan mengapa terjadi perbedaan tersebut.
Jadwal pertandingan sudah hampir selesai.